Banjir bandang Sungai Ciwidey di Kabupaten Bandung disebabkan karena tiga hal.
Pertama, kondisi curah hujan yang tinggi.
Kedua, penyempitan sungai akibat bangunan permukiman penduduk.
Dan ketiga, alih fungsi hutan lindung untuk tanaman sayuran.
Memasuki masa pancaroba bulan Mei 2017.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Bandung memperingatkan potensi cuaca ekstrim.
Di antaranya adalah hujan deras disertai angin kencang serta hujan es yang berpotensi.
Mengakibatkan longsor dan banjir.
Cuaca ekstrim itu masih berpeluang terjadi di akhir musim hujan seperti ini.
Dan menjelang masa pancaroba di bulan Mei nanti.
Alih fungsi bantaran sungai di Kecamatan Ciwidey dan Pasir Jambu.
Menjadi permukiman padat berdampak pada penyempitan sungai.
Akibatnya saat debit air meningkat,
Air menerjang rumah penduduk yang dibangun di bantaran sungai.
Dulu itu besar, belum lebar.
Alih fungsi juga terjadi di lahan yang tadinya merupakan hutan lindung.
Hutan lindung itu kini menjadi kebun tanaman sayuran.
Perhutani KPH Bandung Selatan telah mendata warga.
Yang menanam sayur di kawasan hutan lindung.
Tetap sudah kami data, ya, fotonya kami sudah punya.
Dan tentunya kami akan melaporkan data-data ini ke pihak kepolisian.
Tentu juga akan melaporkan ke Pak Bupati.
Bagaimana masyarakat ini bisa dilakukan pembinaan-pembinaan ya beralih komoditas.
Sementara itu, dosen teknik lingkungan Institut Teknologi Bandung menyebutkan.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan agar tidak terjadi bencana.
Kita bisa mengatakan bahwa lakukanlah pemulihan kembali lahan tersebut.
Jadi contohnya misalnya lahan yang sudah berubah menjadi palawija.
Palawijanya itu bisa ditumpang sari dengan tanaman kayu misalnya.
Kemudian yang kedua adalah normalisasi sungainya.
Jadi jangan sampai sepadan sungai itu menjadi daerah terbangun.
Pemerintah Kabupaten Bandung pun sudah melakukan evaluasi.
Terhadap bangunan yang masih berdiri di bantaran sungai.
Robi Sofwan Amin, Kabupaten Bandung.